Pasca dipilih sebagai Ketua Umum Partai Demokrat versi Kongres Luar Biasa di Sibolangit, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Muldoko hadir dan menyampaikan pidato politik.
Muldoko mengaku menerima permintaan peserta KLB untuk memimpin Partai Demokrat.
Setelah ditunggu 5 jam usai terpilih sebagai Ketua Umum Partai Demokrat versi Kongres Luar Biasa di Sibolangit, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Muldoko tiba di arena Kongres pukul 21.35 waktu Indonesia bagian Barat.
Muldoko mengklaim telah memastikan KLB yang digelar konstitusional sesuai anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai atau ADART.
Karena itu ia mau menerima jabatan ketua umum atas permintaan peserta KLB.
Punya kekuatan untuk memaksakan peserta KLB memilihnya.
Keyakinan pemilihnya yang menjadikannya ketua umum.
Muldoko optimis jika semua kekuatan Partai Demokrat versi KLB disatukan mampu menggemparkan Indonesia.
Sekalian, ini adalah pidato saya pertama, pidato politik di depan publik.
Dalam upaya menjaga dan membangun demokrasi di Indonesia.
Saya mengapresiasi atas permintaan kalian.
Kalian telah meminta saya untuk menjadi ketua umum.
Untuk itu saya sungguh mengapresiasi dan terima kasih.
Dan itu saya terima.